Tidak lama lagi, Meghan Markle akan resmi menjadi anggota kerajaan Inggris.
Markle pun dituntut mengikuti sederetan peraturan yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Inggris, termasuk gaya berbusana.
Salah satunya kewajiban mengenakan topi pada setiap acara resmi kerajaan.
Berbicara mengenai anggota kerajaan Inggris, tentu tidak lepas dari kebiasaan wanita di kerajaan Inggris.
Yang selalu mengenakan topi ketika menghadiri acara besar kerajaan.
Rupanya kebiasaan ini bukan sekadar kebutuhan fashion.
Melainkan bagian dari tradisi kerajaan Inggris yang berjalan sejak tahun 1950-an.
Semua wanita di Inggris, termasuk dari kalangan kerajaan, harus menutupi rambut ketika menghadiri acara penting.
Hal ini berangkat dari anggapan tidak sopan wanita menunjukkan rambut di depan umum.
Hingga kini aturan tersebut masih dipatuhi oleh setiap anggota kerajaan Inggris.
Termasuk Markle yang beberapa kali terlihat cantik dengan hiasan topinya.
Supaya tetap tampil menarik dan stylish, ada perancang khusus topi kerajaan.
Di dunia fashion, mereka dikenal dengan istilah millinery.
Mereka adalah sosok desainer topi cantik yang dikenakan oleh para anggota kerajaan Inggris.
Salah satunya Rachel Trevor Morgan yang telah menjadi perancang topi khusus anggota kerajaan Inggris sejak tahun 2006.
Termasuk Ratu Elizabeth II.
Berkat dedikasinya ini, ia menerima penghargaan Royal Warrant dari Kerajaan Inggris pada tahun 2004.
Certain formality involved in royal wedding fashion. You
To look very smart and chic. And I think
Certainly you'll see hats of all shapes and sizes.
But it's a fantastic excuse to get everybody wearing hats. A hat.
Has a wonderful effect on you because it makes you stand differently.
You just feel your whole outfit is finished, and it's also a nice conversation.
Opener. This
Menjelang pernikahan Meghan Markle dan Pangeran Harry,
Rachel Trevor Morgan telah menyiapkan sejumlah desain topi yang akan dikenakan oleh anggota kerajaan dan tamu undangan.
When people are coming to me for a hat,
For something like this in a royal wedding, you want an understated elegance.
Not necessarily a big wow factor.
Seiring dengan perkembangan zaman, tidak semua rancangan topi mengacu pada gaya aristokrat.
Beberapa topi dirancang mengikuti tren terbaru.
Bahkan beberapa desain sukses mencuri perhatian publik, di antaranya.
Topi unik Putri Diana, Putri Camilla, Putri Sophie, Kate Middleton, Zara Phillips, dan Putri Beatrice.
Tidak lama lagi, para pecinta fashion dunia bisa melihat parade topi cantik anggota kerajaan Inggris.
Dalam acara pernikahan Pangeran Harry dan

sifarnya ini dia menjadi pake contra milde yang indik signing programnya
jika anda ingin berhenti korno kerajaan seperti putri dan deep chapco
berdasarkan posisi si topi evaporigen